Untuk pembayaran mobil. Ya, yang mulia. Apakah salah satu tugas saudara untuk apa namanya, untuk membayar kepentingan atau kegiatan mobil itu?
Atau kegiatan mobil itu untuk Tidak, Yang Mulia. Tidak masuk kan? Tidak masuk. Itu tidak masuk di rumah tangga menteri kan?
Tapi ada permintaan dari saudara Panji yang saudara tahu itu adalah salah satu ajudan pribadi dari Pak Menteri.
Meminta kepada saudara mobil atau uang mobil?
Arahan dari kepala biro juga yang mulia, jadi dua permintaan.
Jadi saudara awalnya sudah mengetahui dari kepala biro?
Kepala biro sudah menyampaikan ke saudara, apa yang disampaikan?
Ya, untuk menyiapkan. Untuk menyiapkan pembayaran Bulanan sewa atau kredit mobil? bulanan mobil.
Itu mobil Alphard itu untuk kepentingan dinas atau pribadi?
Pribadi. Saudara bisa mengatakan pribadi karena apa?
Apakah dipakai oleh Pak Menteri atau oleh orang lain?
Siapa yang make, yang mengoperasional?
Anaknya Pak Menteri. Siapa namanya?
Dia berdomisili di Jakarta atau di Makassar?
Mobil Alphard itu ada di Jakarta atau di Makassar?
Karena mobil yang di Wican hanya ada satu yang kita sewa yang mulia. Alphard.
Karena di Wican dilihatnya hanya satu yang mulia yang ada.
Widya Chandra, rumah dinas Pak Menteri itu ada.
Hanya ada satu yang kita sewa yang mulia.
Yang Alphard yang saudara maksudkan tadi mobil yang lain lagi?
Mohon maaf yang mulia, dari awal arahan saya hanya diberikan suruh menyiapkan pembayaran dan izin yang mulia.
Maksud saya begini, apakah mobil yang saudara minta tadi bilang bayar cicil tadi kredit.
Pernah enggak saudara lihat mobil, fisik mobil itu?
Tidak pernah. Tadi saudara mengatakan di Makassar.
Di Makassar atau tidak, mohon izin yang mulia, saya tidak tahu pastinya yang mulia.
Ya mungkin karena di Wican aja tidak ada yang mulia.
Sejak bulan apa dimintai itu uang itu? Masih ingat?
Oke. Dimintai ke saudara itu berapa kali? Apakah tiap bulan?
Selisih berapa? 10 kali, ada 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, apa sampai setahun?
Kali ada ya, tapi saudara tidak tahu sejak tahun berapa atau 2020.
Juta. Baik ya, itu kan permintaan dari Panji, ajudannya. Apakah saudara konfirmasi enggak?
Atau konfirmasi ke.
Apa benar ini uang untuk pembayaran ini oleh yang minta oleh anak menteri?
Pernah enggak saudara bertanya, konfirmasi mengenai kebenaran?
Ya, maaf yang mulia, itu juga semua ada juga arahan dari kepala biro, selain dari Panji, kepala biro menyampaikan ke saya juga yang mulia.
Oh, jadi sudah sama tahu ya, maksud saya saudara pernah enggak mengkonfirmasi mengenai kebenaran itu?
Apakah benar ini atau tidak, saudara enggak?
Iya, konfirmasi kepala biro yang mulia.
Oke, apakah kepala biro pernah tidak konsultasi ke sekjen atasannya langsung mengenai kebenaran permintaan uang ini?
Kan besar, Pak, 43 juta loh per bulan.
Siap yang mulia, kalau itu kita tidak tahu yang mulia.
Tahu, tidak tahu ya. Baik. Permintaan pertama sampai yang saudara bilang 10 kali itu, apakah ada anggarannya, dianggarkan atau masuk di anggaran rumah tangga menteri yang saudara bilang tadi?
Tidak. Sekarang gimana saudara bisa, apakah saudara menyiapkan uang itu 43? Kan permintaan ke saudara, apakah saudara sendiri yang menyiapkan atau saudara beritahu lagi ke orang lain?
Kita beritahu ke Kasubag yang mulia.
Pak Gempur yang kemarin sudah jadi saksi ya.
Jadi saudara sampaikan ke Pak Gempur, ini ada saya juga dapat informasi dari kepala biro.
Kemudian permintaan sejumlah uang. Apa dibilang Pak Gempur kemarin? Apakah memang benar ada dananya untuk menyiapkan itu?
Tidak ada. Sekarang dana itu diambil dari mana kalau tidak ada anggarannya?
Pinjam siapa? Pihak ketiga, vendor?
Iya, yang ya pihak ketiga vendor.
Vendor dari Kementerian Pertanian.